Sebagai salah satu destinasi wisata favorit pada masa libur Natal dan Tahun Baru.
Provinsi Jawa Barat telah bersiap untuk mengantisipasi lonjakan kasus COVID-19.
Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil menyatakan sudah mempersiapkan kebutuhan di rumah sakit.
Seperti oksigen serta penambahan ruang rawat dan tempat tidur.
Juga menguatkan sistem testing dan tracing.
Selain itu, Emil juga mengingatkan masyarakat untuk tetap mematuhi protokol kesehatan.
Termasuk di tempat wisata.
Tidak ada hal baru dalam penanganan COVID, mau apa pun namanya.
Treatmentnya sama saja.
Pemerintah melakukan 3T, masyarakat melakukan 5M.
Dua, pola Jawa Barat adalah menyiagakan semua infrastruktur, tapi dengan tenang.
Jadi tadi sedang menghitung oksigen, kalau kasusnya heboh kayak bulan Juli.
Sudah dihitung, rumah sakit, jumlah bed.
Prosentasenya, urutannya seperti apa sedang disiapkan, dihitung.
Jadi masyarakat tidak perlu khawatir, silakan melaksanakan kegiatan.
Omikron memang menunggu kita ini lengah, makanya dimonitor oleh media ya.
Tempat-tempat viral pariwisata sedang kita jaga ketat.
Pangandaran, Lembang, Puncak, dan daerah-daerah.
Ketua Harian Satuan Tugas Penanganan COVID-19 Jawa Barat, Dewi Sartika menambahkan.
Sejak pekan lalu, Satgas telah menerbitkan surat edaran kepada setiap Satgas tingkat kabupaten kota.
Untuk mengaktifkan kembali Satgas hingga Satuan RT.
Menurut Dewi, tidak ada perubahan skenario maupun prosedur di lapangan.
Namun hanya memperkuat implementasi sesuai arahan pemerintah.
Sebetulnya masih pakai skema yang lama ya.
Yang pasti kita juga sudah membuat surat agar masing-masing satgas untuk apa namanya untuk mengaktifkan kembali terkait dengan Nataru.
Jadi khusus memang kita ada surat edaran terkait.
Terkait dengan menghadapi Nataru begitu. Jadi
Penguatan manajemen implementasi yang apa namanya di lapangan yang PPKM.

Pendukung begitu.
Kira-kira sih masih sama seperti yang lama.
Dewi menambahkan, jika ada lonjakan kasus terjadi di suatu wilayah atau di tempat wisata.
Maka mikro lockdown atau PPKM Mikro baru akan diberlakukan di wilayah tersebut.
Sambil melakukan tracing terhadap masyarakat di sekitarnya atau pengunjung lokasi wisata tersebut.
Sistem ini akan berjalan hingga tanggal 2 Januari 2022.
Namun tidak menutup kemungkinan akan diperpanjang usai evaluasi dilakukan pasca libur Natal dan Tahun Baru.